Peristiwa saat polisi Pamong Praja Kota Surabaya, Jawa Timur.
Menyeret seorang pria yang tidak bermasker dengan benar ke mobil patroli ini.
Pria bernama Subandi tersebut diseret petugas swab hunter.
Karena menolak dibawa ke puskesmas untuk dilakukan swab test.
Menurut keterangan Kasatpol PP Kota Surabaya, Edi Kristianto,
Kejadian tersebut terjadi di wilayah Kelurahan Mojo karena adanya kesalahpahaman.
Saat razia, Subandi yang mengaku warga Jakarta tersebut mengira akan diamankan.
Karena tidak membawa KTP.
Padahal petugas hendak membawanya hanya untuk swab test.
Sedangkan menurut Subandi, ia terpaksa berontak.
Karena tidak ingin meninggalkan depo air isi ulang tempat ia bekerja.
Sebab tidak ada orang lain yang melayani pelanggan.
Setelah dijelaskan oleh teman-teman seperti itu di dalam mobil.
Akhirnya yang bersangkutan itu memahami.
Dan akhirnya dengan sukarela mereka bisa mau melaksanakan swab.
Dan menyampaikan permohonan maaf kepada petugas yang ada di lapangan.
Akhirnya hari itu juga mereka melakukan swab.
Dan setelah itu mereka dikembalikan lagi ke lokasinya di wilayah Jojoran. Kan.
Di situ yang beli air lumayan banyak kan.
Ya habis itu saya istirahat, duduklah.
Cantolin masker lah ke sini.
Habis itu ada apa ya operasi.
Operasi ya saya langsung Ditarik. Diambil. Iya.